Wisma Makara yang berada di lingkungan kampus Universitas Indonesia Depok.
Ini dialihfungsikan dari tempat penginapan komersial menjadi tempat isolasi mandiri pasien COVID-19.
Tanpa gejala di wilayah Kota Depok per Kamis sore.
Pasien COVID-19 tanpa gejala akan ditempatkan di lantai 2, 3, dan 4 dengan jumlah 67 kamar.
Yang memiliki fasilitas setara hotel bintang 3.
Setiap kamar terdiri dari dua tempat tidur yang dilengkapi dengan sejumlah fasilitas.
Termasuk akses internet dan alat kebersihan.
Total daya tampung Wisma Makara untuk pasien COVID-19 yakni sebanyak 120 orang pasien. Simulasi ya dengan Kepala Dinas Kesehatan kita dan manajemen Makara UI dan seluruh karyawan, di mana diajarkan protokol kesehatan di dalam menangani pasien.
OTG ya, termasuk tata cara makan itu nanti sudah diatur, memberikan nasi kotak dan bajunya juga nanti di laundry.
Kapasitas Wisma Makara sebanyak 120 orang sejatinya tidak sebanding dengan jumlah pasien orang tanpa gejala di Depok.
Data per 18 November, dari total 1.450 kasus aktif, tercatat 1.300 di antaranya merupakan pasien orang tanpa gejala.
Terjadi peningkatan yang signifikan.
Pasti ya, koordinasikan antara wali kota dalam hal ini.
Dinas Kesehatan dan BPBD Depok dengan BNPB.
Bila mana lebih dari alokasi penanganan tempat isolasi di Wisma Makara.
Akan segera dikoordinasikan mencari tempat yang kira-kira kalau signifikan.
Akan diarahkan ke yang lebih.
Ya, yang pertama adalah kita bisa mengacu kepada Wisma Atlet yang ada di Kemayoran.
Yang kedua, kalau sudah dikatakan tadi oleh Kepala Dinas Kesehatan Depok.
Sudah meningkat dan mungkin membutuhkan penanganan yang lebih signifikan ke rumah sakit-rumah sakit yang terdekat.
Kota Depok termasuk daerah yang tertinggal dalam hal penyediaan tempat khusus isolasi mandiri pasien COVID-19 tanpa gejala.
Upaya pengalihfungsian sejumlah wisma, hotel dan gedung lainnya sudah lebih dulu dilakukan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan Kota Bekasi sejak September lalu.
Mahardika Utama, Endra Rizaldi, Depok.